Dia dulu pernah bikin yayasan.
Tapi dia hanya manfaatin anak-anak aja.
Untuk kepentingan dirinya sendiri.
Saya nggak nyangka dia seperti itu, Bu.
Soalnya kalau di depan saya,
Dia itu kelihatannya baik dan sopan.
Ibu juga nggak tahu kenapa dia seperti itu.
Berangkat dulu, Bu.
Kalau Mas Vero berangkat kerja.
Dan kalau aku nggak nemuin Billy lebih dulu.
Dan nunjukin screenshot chat aku sama dia.
Soal penculikan Tasya.
kan gak boleh

Sel mau ngapain ya? Tasya, loh, kamu ngapain?
Tadi aku bosen di kamar, Tante.
Jadi aku pengen lihat-lihat di luar.
Kok malah mau ngeliat-ngeliat di luar?
Kamu itu kan baru pulang dari rumah sakit.
Harusnya banyak istirahat nih.
Tante Meli udah bikinin bubur.
Yuk, kita makan ke kamar. Yuk.
Diam.
Tuh, tuh, tuh, tuh, tuh, tuh, tuh, tuh, tuh, tuh.
Opal, Opal kok nggak ikut main?
Mainnya di luar ya, Nak.
Pamit dulu dong sama Tante Naya.
Berangkat ya, Bu.
Eh, bukannya udah mau pergi?
Nanti kalau ketemu sama Billy.
Lebih baik dihindari aja ya.
Memangnya kenapa, Bu?
Maaf ya, bukannya Naya maksa ibu untuk cerita.
Tapi Mas pilih itu kenapa?
Dia tuh dari dulu selalu aja bermasalah.
Dia dulu pernah bikin yayasan.
Tapi dia hanya manfaatin anak-anak aja.
Untuk kepentingan dirinya sendiri.
Saya nggak nyangka dia seperti itu, Bu.
Soalnya kalau di depan saya,
Dia itu kelihatannya baik dan sopan.
Ibu juga nggak tahu kenapa dia seperti itu.
Berangkat dulu, Bu.
Ada nih kayaknya nih.
Lo tuh ya.
Kalau gue bilang jangan datang ke sini.
Jangan ke sini dong.
Kita bisa ketemu di luar kan?
Udah pakai lo sekarang.
Suka ke sini, Gisel. Masalah? Hah? Kalau gue langsung datang sini, lo bakal kasih apa yang gue minta.
Nggak cukup lah.
Tunggu dulu dong.
Nih, ini jam branded.
Jam palsu lo kasih ke gue.
Lo kasih gue jam palsu kayak gini. Lo lihat nih, gue hancurin nih jamnya.
Ini jam mahal ya. Dan kalau lo jual, harganya itu jauh lebih dari yang lo minta.
Gak mau ya udah.
Lepasin tangan gue.
Kalau sampai ini palsu, ya, gue bongkar langsung rahasia lu.
Sekarang gue minta lo pergi dari sini.
Gue masih bisa denger kok.
Gue akan pergi.
Tapi pasti kembali.
gue akan pergi
tapi pasti kembali
tapi pasti kembali
Tapi pasti kembali.
Petunjukmu ya Allah.
Semoga aku bisa menemukan Bening.
Ke mana kira-kira penculik itu membawa Bening?
Gimana kalau penculik itu mencelakai Bening?
Apa yang aku takutkan terjadi.
Bunda janji akan terus cari kamu.
Kamu harus bertahan.
Nggak lihat udah jatuh nih.
Lama banget sih.